Lebih orang mengikuti turnamen panahan tradisional di lapangan Persebaya Jalan Karanggayam, Surabaya, Jawa Timur.
Dan ada yang unik tersaji di turnamen ini.
Di antaranya para pemanah ini wajib mengenakan baju adat.
Turnamen panahan tradisional bertajuk Gladen Ageng Jemparingan 2017 ini digelar di lapangan Persebaya, Jalan Karanggayam, Surabaya, Jawa Timur.
Ajang olahraga panahan tradisional asli Indonesia ini diikuti 300 peserta pria dan wanita dari seluruh Indonesia.
Terdapat keunikan dalam turnamen yang baru pertama kali digelar di kota Surabaya ini.
Yaitu seluruh peralatan memanah yang digunakan berbeda dengan peralatan olahraga memanah pada umumnya.
Peralatan memanah yang digunakan adalah alat panah tradisional yang terbuat dari bambu dan kayu.
Kemudian targetnya adalah bandul yang dipasangi bel sebagai penanda anak panah mengenai target, bukan papan target.
Ada juga keunikan lain dalam ajang ini, yaitu para pemanah melakukan aksinya dengan cara duduk, bukan berdiri.
Selain itu, dalam turnamen tingkat nasional ini, para pemanah diwajibkan mengenakan pakaian adat dari daerahnya masing-masing.
Dalam turnamen yang memperebutkan Piala Dinas Pemuda dan Olahraga Dispora Pemkot Surabaya ini,
Para pemanah hanya diperbolehkan menembakkan 4 anak panah dalam jarak 30 meter.
Diharapkan dengan digelarnya turnamen memanah tradisional ini.
Dapat mengajak generasi muda untuk ikut melestarikan tradisi dan budaya asli Indonesia.
Jadi melestarikan, termasuk juga melestarikan budaya Indonesia, yaitu panahan yang sudah dari zaman dahulu.
Sudah ada dan kita lestarikan juga melaksanakan sunnah Rasulullah.
Salah satu bentuk cara kita melestarikan budaya dan memperkenalkan budaya adiluhung sebagai lokal genus kita kepada khalayak.
Terutama remaja-remaja yang katanya remaja zaman now gitu ya.
Biar tahu mereka bahwa nggak hanya main gadget aja, oke main gadget nggak apa-apa, tapi juga kita ada main jemparingan ya.
Karena jemparingan itu juga selain sehat, melatih fokus juga kita juga apa namanya bisa ini silaturahmi dengan teman-teman yang lain, artinya sosialisasi.
Menariknya lagi, selain memperebutkan piala bergilir Dispora dan uang pembinaan.
Turnamen ini juga memperebutkan hadiah utama berupa satu ekor kambing.